Nekat melahirkan bayi seorang diri.
Seorang janda di Garut justru tanpa sengaja.
Menyebabkan bayi yang baru dilahirkannya tewas.
Pelaku jatuh pingsan kekurangan darah.
Saat bayinya dimasukkan ke ember besar untuk dimandikan.
Ironisnya, pelaku kemudian membuang jasad sang bayi ke sungai.
Suryati harus berurusan dengan anggota perlindungan perempuan dan anak.
Polres Garut, Selasa siang.
Janda muda ini diketahui membuang jenazah anaknya.
Yang baru saja dilahirkan ke sungai.
Pelaku dianggap lalai dan nekat melahirkan anak seorang diri.
Di kamar mandi rumah.
Bayi malang ini masih hidup saat dilahirkan.
Pelaku yang hendak memandikan anaknya ke dalam ember besar.
Justru jatuh pingsan kekurangan darah.
Tragisnya, sang bayi sudah dimasukkan ember berisi air penuh.
Hingga tewas tenggelam kehabisan nafas.
Panik mengetahui anaknya tewas, pelaku berinisiatif.
Membuang jasadnya ke sungai tak jauh dari rumah.
Penemuan jasad korban akhirnya mengungkap aksi pelaku.
Hingga diamankan polisi.
Sejumlah barang bukti berupa ember besar.
Serta gayung diamankan.
Deden Rahadian, Kabupaten Garut.